Elsa udah tertangkap, Pa.
Berarti dia sekarang ada di kantor polisi.
Aku mau ke kantor polisi sekarang. Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu, Ma.
Aku harus lihat keadaannya dia, dia baik-baik aja.
Kita ke sana, kita ke sana. Kamu tenang.
Kamu istighfar dulu, istighfar dulu. Ya, aku.
Aku mau pergi sekarang. Tenang dulu. Kamu tenang dulu, Ma.
Kalian sudah terkepung.
Setelah gue membantu pelarian Elsa sejauh ini.
Kalian belum tahu sejauh apa gue bisa bertindak.
Lindungilah anak hamba ya Allah.
Kembalikanlah ia ke dalam pelukanku.
Yang penuh dosa.
Memohon ampunanmu ya Allah.
Yang Maha Pengampun.
Lagi Maha Penyayang.
Ampuni semua kesalahan.
Hamba mohon.
Ampunanmu ya Allah.
Berikan yang terbaik.
Untuk keluarga kami, ya Allah.
Berikan petunjukmu ya Allah.
Agar setelah ini.
Kami tidak lagi salah langkah.
Ini semua bukan salah dia.
Salah apa yang sudah
Mendidik dia dengan salah.
Hamba mendidik dengan tidak baik.
Ampun ya.
Ya Allah.
Ampuni hamba.
Ke sini sih?
kita balik ke belakang hotel
Perut gue kram.
perut gue keram seseorang
Ayo, Sa. Ayo, Sa. Sa, kenapa? Sakit. Tahan, nak. Mama tahu kamu kuat. Kita kuat, nak.
Semua mama lakukan juga buat kamu. Tahan ya, sayang.
Kita harus manjat, Sa. Ayo cepet, Sa.
Lo injek punggung gue.
Biar kami cegat mereka dari jalan depan.
Tahan ya, Sa.
Kram gue udah mulai reda.
Iya.
Yaudah, yuk. Ayo.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Pak. Malam, Pak.
Maaf, Pak, kita nggak lihat.
Segera hubungi nomor itu.
Pak, kita berpencar aja ya.
Papa ke sana, saya sama Nino ke sana.
Kurang ajar? Bukan lo yang kurang ajar.
Lo tahu, penyesalan terbesar Elsa dalam hidupnya adalah milih laki-laki pengecut kayak lo untuk menjadi suaminya.
Pengorbanan apa yang pernah lo perbuat buat Elsa? Ada nggak? Hah? Nggak ada kan?
Karena lo cuma suami pengecut yang cuma mikirin diri sendiri, tau gak lo?
Anda bisa tahan emosi Anda?
Pengerjaan ini belum selesai ya?
Polisi bisa benar-benar nembak Elsa.
Lewat sini, lewat sini.
Kamu masih kuat kan?
kita harus cari tempat
Selamat malam pemirsa.
Memberitakan berita tentang buronan model Elsa Anindita Prastia.
Pihak kepolisian melakukan penyergapan.
Di hotel tempat mereka berdua menginap.
Pada saat polisi melakukan penyergapan.
Dikabarkan keduanya kabur.
Berikut adalah video rekaman amatir dari warga setempat.
Ia mengetahui serta merekam kejadian tersebut.
terima kasih michi
Ya sebenarnya masih banyak urusan di sana yang belum tuntas, mah.
Tapi Papa dengar berita soal Elsa.
Buru-buru kemari.
Papa khawatir sekali, Ma.
Karena mama sama Nino gak ngasih tahu soal ini ke papa.
Papa lihat di berita.
Pak, jadi sekarang Nino sama Al dan polisi lagi kejar Elsa, Pak.
Mereka ada di Sukabumi.
Dan itu ada rekaman dari warga tuh di TV.
Bisa dilihat pemirsa.
Berikut adalah tayangan rekam.
Mudah-mudahan ketangkep ya, Pak.
Mudah-mudahan cepat selesai semua masalah ini ya, Ma.
jangan begini ma
Duduk sebelah sana ya.
Sambil kita tunggu kabar dari Al atau Andin.
Selama gue masih hidup, Sa.
Lo gak perlu takut.
Tapi lo sekarang aja terluka, Ri.
Kita ini dikepung.
Sekarang lo percaya kan sama gue?
Lo udah bisa.
Dengan mata lo sendiri.
Siapa cowok yang layak bersanding dengan lo?
Bukan Nino yang gak berguna itu.
Gue yakin, Sa.
Hati dan pikiran lo udah mulai terbuka.
Dan setelah lo berhasil lolos.
Aku akan ceraikan Nino.
setelah lo selesai
lu maupun aku
Bye.
Kita selesaiin ini dulu sama-sama.
Lo harus tenang, Sa.
Masih ada gue.
Elsa, Ricky, keluar kalian.
Sebaiknya menyerahkan diri.
Seharusnya Ricky sama Elsa nggak jauh dari sini.
Ricky itu udah tertembak, nggak mungkin dia lari dengan cepat.
Ricky udah tertembak.
Ini gimana mereka makin deket.
Sebaiknya kita berpencar.
Pak.
Pak bisa telusurin sebelah sana.
Dan tim kami akan telusurin hutan.
Sadar. Lu makin pucet, Ri.
Hah? Kasih tau gue.
Gue bakal lebih sakit.
Kalau lo yang ketembak.
Takutnya kita dijebak lagi.
Kayaknya enggak, Sa.
Mereka mungkin sekarang lagi.
Di sisi kebun yang lain.
Kita harus keluar dari sini, Sa.
Hati-hati.
Itu suara Elsa kan?
Sepertinya itu suara Elsa.
Bapak berdua ke sana.
Sedikit lagi.
Mereka dengar suara gue.
Kita harus keluar dari kebun ini, Sat.
Tahan. Ayo.
Rin.
Sa.
Ninggalin lo.
Duluan.
Kondisi lu sekarang, Rik.
Apalagi duluan.
Ricky.

Gue gak berhasil nyelamatin lo.
Ibu Elsa Aninditya Prasetya.
Anda kami tangkap atas tuduhan.
Pembunuhan terhadap saudara Roy.
Semua nanti bisa dijelaskan di kantor polisi.
Segera kirim ambulan.
Ke perkebunan Jalan Kauripan Sukabumi.
Ada DPO yang terluka.
Apa yang kamu lakukan?
Kamu itu bersalah, Elsa.
Kenapa harus memperumit seperti ini?
Kamu mikir gak?
Kamu mikir soal kandungan kamu.
Dengan kamu.

Itu bisa membahayakan kandungan kamu, Elsa.

Kamu gak pernah peduli sama aku.
Kalau aku nggak peduli.
Paling tidak kamu yang peduli.
Sudah selesai, Elsa.
Semuanya sudah selesai.
ibu andi elsa ketangkep
Ya Allah, semuanya udah berakhir.
Akhirnya semuanya udah berakhir.
Semuanya udah selesai, Ma.
Ini udah selesai.
Akhirnya keadilan ditegakkan.
Akhirnya keadilan untuk Roy.
Dan keadilan untuk kami.
Ya Allah, masalahnya sudah selesai.
Semoga setelah ini.
Semuanya bisa damai dan bahagia.
Elsa, gimana keadaan kamu, Nak? Mama.
Benar-benar bingung. Mungkin sebaiknya
Menderita di penjara.
Penjara. Tapi dengan berlari terus seperti ini.
Apa kamu gak menderita?
Mama bener-bener gak tahu lagi.
Aku bikinin teh buat kamu.
Siapa tahu ada.
Yang bisa menghibur kita.
Kami masih menayangkan rekaman video amatir.
Dari kamera warga setempat di Sukabumi. Ma, Elsa, Ma.
Yang berkaitan dengan penangkapan model.
Ya Allah, Elsa. Elsa.
Elsa udah tertangkap.
Berarti dia sekarang ada di kantor polisi.
Aku mau ke kantor polisi sekarang. Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu, Ma.
Aku harus lihat keadaannya dia.
Dia baik-baik.
dia baik baik saja
dia baik baik saja
Kamu istighfar dulu.
aku mau pergi sekarang
Ya aku.
Aku mau pergi.